Udah, yang satunya lagi kan ada tuh yang di seberangnya kan.
Kok semuanya Bapak tutup?
Ya orang belanjanya sama saya.
Kamu udah bangun, sayang?
Bahkan dalam keadaan gak sadar pun.
Kamu masih teringat sama pangeran.
Ibu gak bisa bayangin sebesar apa perasaan kamu sama Pangeran, Put.
Kamu tenang dulu ya, sayang.
Ibu coba lihat ke depan.
Siapa tahu pangeran masih ada.
Benar nggak tahu Putri dirawat di mana?
Oh, saya nggak tahu.
Yaudah, makasih ya.
Oh, mau cari cewek asongan ke mana lagi coba?
Lo mau nggak tanya sahabatnya Citra? Kan dia pasti tahu tuh.
Ya juga sih, kalau nanyain si Citra dia pasti curiga nanti.
Itu Pak Regar tuh.
Mending kita tanya Pak Regar aja.
Secara kan Putri itu his future daughter.
Yaudah, yaudah. Pak Regar, Pak Regar.
Kita mau nanyain kondisinya Putri.
Kita denger-dengar Putri lagi sakit ya?
Boleh tahu nggak dia dirawat di mana?

Kalian kan gak akrab sama Putri.
Peduli apa nanya-nanya soal kondisi Putri?
Ya emang sih Pak nggak terlalu akrab sama Putri.
Tapi kan ya namanya teman sekampus, temennya lagi dapat musibah.
Kita kan mau ikut prihatin, mau jenguk juga.
I'm not sure mereka berdua benar-benar mau nengokin Putri.
Mereka berdua ini kan sahabatnya Mel.
Yang saya tahu selama ini nggak suka sama Putri.

Bengong aja. Putri dirawat di rumah sakit mana, Pak? Kamar berapa?
Aduh, Tasya, Fanya, sayangnya saya nggak tahu di kamar berapa dan di rumah sakit mana.
Ih, Vanya, gue tuh yakin banget Pak Regar tuh sebenarnya tahu.
Dia aja yang gak mau ngasih tau kita.
Gue juga yakin sih.
Sebenarnya dia tuh tahu banget.
Ya, terus sekarang gimana dong?
Mana Mel nanyain gue terus lagi.
celahasongan di mana celahasongan di mana

Telepon pangeran mati lagi.
Kayaknya mereka udah kompakan.
Untuk gak mau ngangkat telepon dari aku.
Terus ke mana aku harus cari pangeran sekarang ini?
Tapi kalau iya juga ke mana aku harus cari mereka?
Aku pikir dari pangeran.
Taunya dari Linda.
Aku begitu sakit hati dan marah sama Pak Alex.
Tapi anakku malah mencintai anaknya.
Sebenarnya aku gak tega minta mereka itu saling berjauhan.
Karena itu pasti bikin Putri sangat sedih.
Tapi sepertinya aku nggak punya pilihan.
Tadi saya ketiduran.
Tadi Putri manggil kamu.
Kamu mau kan nemuin Putri?
Tapi untuk kali ini aja ya.
Ibu akan tetap minta kamu jauhin Putri.
Ya gak apa-apa, Bu.
Ibu udah izinin saya ketemu sama Putri.

Ibu tinggal kamu ya.
Nanti ibu masuk lagi, sayang.
Gue seneng banget ngeliat lo udah sadar.
Karena kalau lo sampai kenapa-napa.
Apalagi karena lo nekat nyamperin.
Gue gak tau gue bakalan gimana.
Perempuan yang kuat.
Nungguin gue di sini ya.
Gue kan.